Ya, penumpang KRL wajib mengenakan lengan panjang.
Lalu pertanyaannya bagaimana efektivitas dari penerapan aturan ini?
Sudah ada Dewan Pakar Ikatan Kesehatan Masyarakat Indonesia, Bapak Hermawan Saputra.
Selamat malam, Pak.
Selamat malam, Mbak Mevri.
Ya Pak, melihat adanya aturan ini sebenarnya secara keilmuan seberapa efektif sih aturan penggunaan lengan panjang?
Bagi penumpang KRL untuk bisa turut berpartisipasi atau turut mencegah penyebaran COVID-19?
Ya, secara esensi sebenarnya penggunaan pakaian lengan panjang atau bahkan tanpa lengan panjang.
Secara esensi itu berkaitan dengan perilaku dari tangan kita ya.
Tangan kita ini kan kadang susah dikontrol.
Kalau orang yang terbiasa refleks begitu memegang area publik, jendela, kaca, dan juga bangku atau kursi.
Kemudian dia juga bergerak memegang area wajah seperti mata, hidung, dan area mulut.
Sebenarnya di situlah resiko yang paling esensial.
Nah, oleh karena itu cara yang terbaik itu sebenarnya menjaga pergerakan tangan.
Tetapi kalau kaitannya dengan penggunaan pakaian yang berlengan panjang,
Sebenarnya ada plus minusnya juga.
Nah, secara plusnya tentu tidak berkenaan langsung dengan bagian badan kita ya.
Seperti tangan ya, kalau ada kemungkinan droplet atau lontaran droplet.
Mampu menjaga kebersihan pakaian juga.
Sebenarnya tangan juga bisa saja mengusap pakaian yang justru di situ berpotensi menempelnya droplet di area keramaian.
Dan sama saja resikonya ketika telapak tangan-tangan juga akhirnya bergerak memegang wajah, mata, hidung, dan juga mulut.
Jadi Mbak Mevri, sebenarnya secara esensi hampir sama.
Nah, terkecuali juga ini menambah perilaku yang baru sebenarnya, perilaku mencuci atau menyalin pakaian.
Kalau kita berangkat dari rumah kemudian ke kantor, berarti kita butuh pakaian salin.
Pada tataran tertentu ini menambah keriuhan atau keribetan sebenarnya bagi penumpang atau pekerja.
Tetapi kalau kita menggunakan area tangan, artinya tanpa harus mewajibkan lengan panjang.
Misalnya mulai dari siku sampai pergelangan, itu malah lebih gampang untuk cuci tangan.
Bahkan kalau misalnya kita menemukan area-area cuci tangan atau adanya hand sanitizer di tempat umum,
Malah lebih efektif ketimbang menggunakan pakaian lengan.
Panjang. Ini plus minusnya, Mbak Mevri.
Berarti Pak Hermawan bisa dikatakan bahwa justru pakaian lengan panjang atau mungkin jaket, kardigan, dan hal-hal serupa ini.
Kemudian berpotensi besar terinfeksi begitu ya Pak ya?
Atau bukan terinfeksi, tapi bahasanya adalah melekat begitu droplet, kemudian aerosol dari virus corona ini ya untuk di baju.
Dan kemudian ketika dibawa ke kantor itu harus ada treatment khusus kemudian terhadap pakaian lengan panjang itu ya?
Iya, karena pakaian ini kan bermacam-macam bahannya.
Jangan lupa ini berbeda dengan hazmat yang dipakai oleh petugas kesehatan.
Kalau hazmat itu dari bahan khusus yang memang kadang bisa langsung dibersihkan dan memang sekali pakai.
Sementara kalau pakaian ini kan beragam bahan.
Ada pakaian itu yang gampang kita bersihkan seperti berbahan parasut, tetapi juga sulit kalau berbahan drill atau wall dan lain-lain.
Jadi memang sulit juga menstandarkan pakaian kita ini ketimbang kita untuk mengganti atau membawa salin pakaian.
Lebih baik kita.
Tetap mengedukasi masyarakat perilaku cuci tangan dan juga agar pergerakan tangan tidak sembarang ke area wajah.
Itu yang lebih baik sebenarnya edukasinya.
Oke, berarti lebih ditekankan kepada penerapan protokol kesehatan seperti rajin cuci tangan.
Kemudian juga jangan sampai menyentuh area wajah ya, hindari menyentuh area wajah untuk mengantisipasi penyebaran virus corona ini.
Nah, selain adanya aturan penerapan penggunaan pakaian lengan panjang yang sampai saat ini memang masih masa sosialisasi nih Pak ya.
Tapi di KRL ini kan juga diterapkan sejumlah aturan lain seperti larangan berbicara dalam KRL.
Nah, menurut data dan keilmuan dari Pak Hermawan ini, sejauh ini bagaimana sih Pak evaluasi dari kebijakan-kebijakan yang diterapkan di KRL?
Ya, kita tidak boleh berlebihan, tetapi juga kita tidak boleh abai.
Jadi tidak boleh abai dan tidak boleh lebay, kira-kira begitu, harus proporsional.
Kalau setiap orang menggunakan masker dengan baik dan menjaga jarak di dalam KRL pun,
Maka sekedar berbicara atau berkomunikasi biasa nggak ada masalah, tidak terlalu beresiko.
Jadi sebenarnya tidak masalah. Yang lebih harus di manajemen itu bukan pada orang, tetapi pada ruang.
Di KRL tentu yang ber AC, ruang tertutup, harus diinisiasi sebuah teknologi atau terobosan.
Agar sirkulasi udara itu betul-betul mengalir dan juga cepat teralirkan keluar tanpa membuat sirkulasi yang pengap gitu di dalam ruang keramaian kendaraan seperti kereta.
Nah, oleh karena itu, jangan juga setiap orang dihambat berbicara, padahal itu bagian dari kebutuhan sosial.
Kita harus ingat bahwa virus corona ini mengajari kita physical distancing, tapi juga tidak boleh berlebihan pada aspek sosial.

kalau melarang orang berbicara kita harus mengajari kita physical distancing
kalau melarang orang berbicara sama halnya ini membuat social distancing pada akhirnya juga berlebihan juga saya pikir
Yang penting disiplin, jaga jarak, diatur sedemikian rupa, tetapi juga masker dua sisi.
Setiap orang wajib mengenakan masker dan juga ada area cuci tangan atau hand sanitizer pada area publik tertentu.
Dan itu sudah cukup optimal untuk kita menjaga terhindar.
Tetapi yang paling pokok itu adalah menjaga jaraknya ya.
Jangan sampai di keramaian ngantri dan juga di ruang kendaraan itu.
Menumpuk dan malah permisif terhadap jaga jarak.
Itu catatan penting.
Tapi Pak Hermawan ini menarik sekali.
Bicara soal jaga jarak.
Ini dari awal sepertinya penerapan physical distancing atau jaga jarak ini memang sulit diterapkan ya.
Terutama pada jam-jam sibuk.
Kita sering lihat ada antrian.
Kemudian di dalam juga.
Selain kemudian sebaiknya PT KCI mengatur sirkulasi udara di dalam KRL seperti tadi sudah disampaikan Pak Hermawan.

Nah, kira-kira apa lagi hal lain yang harus kemudian diterapkan oleh PT KCI untuk mengantisipasi penyebaran virus corona selain yang tadi sudah disebutkan?
Dan kita sebagai penumpang ini seperti apa?
Dan harus bagaimana?
Maka manajemen alat transportasi itu menjadi penting untuk berwawasan kesehatan.
Jadi pendekatan kesehatan lingkungan tidak hanya menyangkut udara,
Tapi juga kebersihan KRL.
Hemat kami, setiap ada rute perjalanan kereta dari satu ujung stasiun ke ujung stasiun lain.
Maka sampai ujung stasiun yang lain itu tidak harus langsung mengangkut penumpang.
Tetapi kalau memungkinkan itu dilakukan disinfektan atau semacam manajemen kebersihan di dalam ruang kereta sebelum kembali mengangkut penumpang untuk dalam satu trayek ya.
Nah, jadi tidak beroperasi setiap waktu, setiap saat tanpa adanya upaya.
Pembersihan area-area di dalam kereta.
Itu di samping berkaitan dengan ventilasi aliran udara di ruang ber-AC yang tertutup dan lain-lain.
Di samping itu memang yang ini menjadi tantangan besar.
Itu protokol saat antrian naik ke dalam kereta.
Itu sebenarnya yang lebih beresiko ketimbang di dalam kereta sendiri.
Seiring dengan proses edukasi yang berjalan.
Masyarakat kita sudah mulai teredukasi pentingnya jaga jarak.
Dan memang ada area yang sudah ditandai di dalam gerbong kereta misalnya.
Apalagi kalau ada ditambah petugas yang memang mengawasi dan mengatur dan mengingatkan agar penting menjaga jarak.
Tetapi manajemen selama antrian naik kereta, inilah yang menjadi tantangan sedemikian rupa.
Maka hemat kami harus ada proses transaksi, mungkin pembelian tiket, kemudian juga waktu masuk yang tidak menumpuk.
Yang tidak harus ngantri beli.
Beli tiket atau menggunakan card seperti itu, tetapi bisa melalui scan yang tidak harus menggesek secara langsung begitu.
Nah, ini hal-hal yang saya pikir menjadi concern untuk kereta atau PT KCI.
Oke baik, terima kasih banyak Pak Hermawan Saputra.
Itu tadi pesannya adalah kita semua pihak, tidak hanya dari pengelola saja.
Tapi sebagai pengguna jasa juga harus kembali lagi tidak boleh abai.
Harus tetap waspada.
Karena yang namanya COVID-19 itu kan.

Jadi perlu peran dari setiap masing-masing dari kita untuk mematuhi protokol kesehatan.
Terima kasih banyak Pak Hermawan sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.